Unjuk rasa ini merupakan tindak lanjut dari penelitian yang dilakukan Ecoton dan sejumlah lembaga.
Yang memberikan perhatian pada isu penggunaan sampah plastik impor untuk bahan bakar.
Penelitian yang dilakukan di Tropodo, Kabupaten Sidoarjo itu menunjukkan.
Kontaminasi zat berbahaya dioksin ditemukan di telur ayam dan tahu.
Dari penelitian ini diketahui, banyak perusahaan tahu di desa tersebut.
Yang menggunakan sampah plastik sebagai bahan bakar.
Zat berbahaya seperti benefil dan parafin dalam tingkat tinggi ditemukan pada sampel telur ayam kampung.
Sampah plastik yang dibakar di bawah suhu 800 derajat Celcius itu akan menghasilkan gas dioksin.
Gas dioksin ini akan berikatan dengan debu-debu halus yang juga merupakan sisa pembakaran.
Kemudian akan terdeposisi atau mengendap di tanah.
Kemudian dari tanah juga bisa masuk ke dalam air tanah ketika hujan.
Kemudian meresap ke dalam air tanah.
Bahan berbahaya itu masuk ke telur ayam setelah ayam-ayam kampung di sana.
Mengkonsumsi pakan yang terkontaminasi.
Begitu juga dengan tahu yang diproduksi.
Telur, ayam, dan tahu tersebut pada akhirnya dikonsumsi masyarakat.
Bahan-bahan berbahaya ini dalam jangka waktu tertentu bisa memicu kanker.
Aksi aktivis Ekoton ini dibubarkan polisi dengan alasan tidak mengantongi izin kepolisian.
Polisi juga membawa sejumlah
Peserta aksi yang dianggap di bawah umur dan berstatus sebagai pelajar.
Karena ini sebagai wujud upaya antisipasi kita.
Supaya anak anak muda ini tidak mendapatkan kenakalan remaja lah.
Seperti semacam itulah.
Tapi kalau demo soal lingkungan itu kan tidak berkaitan juga dengan
Iya, nanti kita cek ke keluarganya, ke orang tuanya.
Apakah dia sudah izin sekolah atau belum.
Karena ini masih jam sekolah.
Aktivis Ekoton Daru Setiorini mengatakan.
Para pelajar ini memang sedang magang di kantor Ekoton.
Menurut Daru, setiap pelajar yang magang di Ekoton.
Dibekali ilmu tentang konservasi lingkungan dan bagaimana mengkampanyekannya.
Ia berpendapat tidak ada yang salah dengan keterlibatan para pelajar dalam aksi ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.